Memikirkan nasibnya sendiri, dia nggak pikirin nasib kita.
Buntut kegaduhan akibat pernyataannya mengkritik Presiden Jokowi.
Rocky Gerung akhirnya meminta maaf.
Dalam jumpa pers pada Jumat sore,
Rocky menegaskan bahwa permintaan maaf tersebut Oke. Jadi
Atas terjadinya kegaduhan publik yang menciptakan pro dan kontra.
Terkait ucapannya yang diduga menghina Presiden Joko Widodo.
Namun ia pun enggan meminta maaf atas kritik kerasnya terhadap Presiden Jokowi.
Menurutnya, kritik tajam yang dilontarkan kepada presiden.
Bukanlah penghinaan terhadap individu Joko Widodo.
Saya minta maaf terhadap keadaan hari ini.
Yang menyebabkan perselisihan itu berlanjut tanpa arah itu.
Saya tidak mengkritik atau menghina Jokowi sebagai individu.
Karena nggak ada urusan saya dengan Pak Jokowi.
Karena itu saya kira Pak Jokowi juga mengerti.
Itu yang menyebabkan Pak Jokowi tidak mau melaporkan saya.
Rocky bahkan mengklaim memiliki hubungan yang baik dengan keluarga presiden.
Saya tidak punya dendam.
Apa dengan Pak Jokowi?
Bahkan saya sudah berkali-kali katakan bahwa.
Anaknya Pak Jokowi berteman dengan saya.
Dia minta kritik, saya kasih kritik tuh.
Pak Jokowi mantu saya diundang, bahkan undangan VIP.
Pakar hukum pidana dari Universitas Trisakti, Yenti Garnasih mengungkapkan,
Pelaporan terhadap pengamat politik Rocky Gerung ke polisi merupakan delik aduan.
Baginya, kasus dugaan penghinaan dan pencemaran.
Nama baik ini hanya bisa dilaporkan oleh orang yang bersangkutan.
Dalam hal ini, Presiden Jokowi.
Kalaupun itu adalah penghinaan.
Semua hampir banyak relawannya kan mengatakan penghinaan.
Saya agak di hati saya ya.
Kok terutama Mas Gibran mengatakan itu masalah sepele itu juga bahaya.
Nanti semua orang begitu karena kan sepele.
Kalau menurut saya itu bukan sepele.
Itu sesuatu yang.
Nah, kita bangsa kita ke depan mau bagaimana? Mau begitu?
Sebelumnya, Menko Polhukam Mahfud MD menyebut
Presiden Jokowi tidak akan mempolisikan perkataan Rocky Gerung yang dinilai menghina.
Sementara Bareskrim Polri mengaku hingga saat ini telah menerima 13 laporan.
Terkait dugaan kasus penghinaan dan ujaran kebencian yang dilakukan Rocky Gerung.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dia sendiri, dia nggak pikirin nasib kita.